Taman Mini Indonesia Indah di kawasan Jakarta Timur menjadi salah satu alternatif tempat berolahraga untuk masyarakat Jakarta.
Luasnya 150 hektar, ideal untuk bersepeda atau berlari.
Bagi Anda yang tertarik untuk berolahraga di kawasan TMII, tidak perlu cemas karena protokol pencegahan COVID-19-nya cukup ketat.
Saat ini saya sedang memasuki wilayah TMII melalui pintu 1. Tadi saya sudah mencuci tangan.
Lalu ini saya akan diperiksa suhu tubuhnya. Dan jika ada pelanggan yang tidak mengenakan masker, maka tidak akan diperbolehkan masuk.
Ruas jalan kawasan TMII yang rindang dan luas membuat banyak masyarakat memanfaatkan TMII sebagai tempat kegiatan berolahraga.
Saya biasa dengan keluarga ya, sekarang ini untuk yang kedua kalinya.
Biasanya memang suka banget dengan di sini.
Tempatnya pertama emang adem ya, sejuk banget, terus agak lenggang, nggak terlalu banyak kendaraan, itu aja sih.
Kawasannya luas, Mbak, di sini.
Jadi kalau luas itu kan berarti buat kayak keluarga itu dia areanya nggak penuh.
Di satu tempat aja.
Setelah 3 bulan tutup, TMII kembali dibuka pada 20 Juni 2020.
Museum dan 33 anjungan daerah dalam kawasan TMII kembali dibuka untuk publik.
Namun, protokol pencegahan COVID-19 tetap diterapkan.
Jadi dibatasi 50% untuk para pengunjung yang seperti hari Minggu seperti ini bisa sampai 30.000.
Tapi kalau untuk sekarang masa PSBB kita hanya batasi sampai 10.000, sampai 10 sampai 15.000 seperti itu, Mbak.
Kalau weekday Taman Indonesia Indah nggak begitu ramai, hanya sepi, tetapi untuk weekend memang ramai.
Namun di sini memang untuk kegiatan-kegiatan seperti budaya pun juga tidak ada.
Karena ada pun hanya virtual, jadi tidak ada kegiatan-kegiatan budaya yang sifatnya untuk berkerumun.
walau protokol pencegahan covid sembilan belas

Di kawasan TMII cukup ketat, kerumunan warga masih bermunculan.
Maka dari itu, kesadaran masing-masing merupakan cara paling efektif untuk mencegah penyebaran COVID-19. Karmel Mursalim, Edwin Arman.